Di kamarnya kok di atas.
Apa yang terjadi pada keluarganya Anggoro itu.
Ente harus tenang, Bud.
Kita itu harus pelan-pelan.
Apalagi buruan kita itu cantik.
Kayaknya aku nyerah aja, Tom.
Kamu tahu kan, Tom?
Aku dapetin perawannya si Andini.
Si Andini itu masih SMA, Bud.
Nggak ada rasanya.
Lu nyadar nggak? Lu tuh udah bangkotan.
Biar dia masih SMA.
Biar dia masih kecil.
Yang penting Andini itu bisa.
Diajak bikin anak kecil.
Cepat.
Hancurin sama
Pak.
Jangan apa-apain saya, tolong. Tolong semua, tolong.
ayo cepet keluar
Sekarang juga saya akan berangkat ke rumah dia untuk mengusir dia. Kalau perlu saya

Papa yakin deh, Papa tidak mungkin salah lihat. Pada saat itu, Papa melihat sesosok kuntilanak. Kalau dia itu mama kamu.
Beberapa kali ngeliat sisa piring ibu di kamar.
Dan sepertinya piring itu terlihat kalau ibu habis makan bunga dan kemenyan, Pak.
Dan bukan itu doang, Pak. Malam itu Andini sama ibu lagi makan malam bareng. Ya, seperti
Biasanya setiap makan bareng ibu, Andini.
Ibu itu emang pribadi yang sangat menyenangkan. Namun tiba-tiba.
Ngapain kamu di situ?
Menurut Papa, apa ya yang terjadi sama Mama?
Tapi saya yakin, Ki, pada saat itu saya betul-betul melihat sesosok kuntilanak.